Biasa aja kali, Rev. Gak bakal kenapa-napa kok.
Yaudahlah, yang penting kita lulus kan?
Aduh, tuh anak-anak kagak ada kerjaan aja sih.
tidak ada kerjaan
Van, Van.
Pan, pan.
Keluar lagi. Tadi Mondi ngeliatin Gino lagi ngurusin rambut Raya.
Waalaikumsalam, Pi.
Oh iya, Pi. Reva mau kasih tahu kalau Reva lulus dengan nilai memuaskan.
Alhamdulillah, Papi yakin banget kalau kamu bisa bikin Papi bangga.
Oh iya, kamu bisa datang ke kantor karena papi punya kado buat kamu sekalian.
Papi mau traktir kamu makan siang.
Aduh, Pi, sebenarnya sih Reva mau banget.
Pengen banget deh ke sana.
Tapi masalahnya Reva tuh udah ada janji sama temen-temen Reva.
Kita mau ngerayain kelulusan dengan makan makan bareng.
Oh gitu ya.
Gimana kalau seandainya papi mampir ke tempat kamu?
Terus kita bisa makan bareng bareng teman kamu.
Apa kamu keberatan?
Atau kamu mengizinkan?
Boleh banget dong.
Pi.
Kamu mau janjian makan di mana?
Kita sih rencananya tadi mau makan di Cafe Friendly.
Ya udah, nanti papi harus siap-siap dulu langsung ke sana, ya.
Sampai ketemu di sana, sayang.
Oke, jadi bokap gue nanti mau nyusul kita semua ke Cafe Friendly.
Dia pengen makan makan bareng.
Oh ya udah ajak aja, kalau rame-rame kan lebih seru.
Lagian kan kita cuma pengen makan-makan.
Gue kok jadi mendadak seneng ya bokap lo mau ikut.
Gue kepikiran ngajak Tante Farah nih.
Aduh, gila lo, Sin.
Gue gak kebayang deh kalau misalnya papi ketemu sama Tante Farah.
Gak usah, gak usah.
Jadi gue tuh niatnya mau ngajak nyokap gue.
Terus nanti gue bakal minta tolong sama nyokap gue buat ajak Tante Farah.
Kan kalau misalnya Tante Farah datangnya sama nyokap gue, bokap lo gak bakal curiga, ya?
Yaudah deh, coba aja.
Ya udah kalau gitu, gue ajakin Raya juga ya.
Biar kita semua lengkap.
Kalau lengkap kan lebih seru.
Fix telepon telepon buruan.
Kayak gini lo jadi.
Jangan nangis lah, Ray.
Gak apa-apa. Makan yuk.
Gue sama anak-anak pada mau ke cafe Friendly.
Terus kita mau makan bareng bareng.
Mau ngerayain yang kelulusan kita ini.
Gue juga lagi makan-makan nih.
Ya udah, nggak usah dimakan.
Baru mesen Ken, gak usah dimakan deh.
Mendingan lo makannya rame rame sama kita semua.
Kalau rame-rame kan lebih seru.
Tapi gue masih nunggu Mondi juga, gimana dong?
Ya udah gak apa-apa.
Tungguin aja mondinya terus nyusul sama kita ya.
Yaudah dadah, gue tunggu.
Katanya ikut. Oke, nice.
Lo jangan kayak gitu dong, Mon.
gitu dong mondi
Dan Raya juga udah pernah bilang kan sama lo.
Kalau si Gino itu cuma temen deketnya Raya.
Lagian gue pikir ada sesuatu yang lebih yang dilakuin Gino.
Mungkin tadi Gino lagi nenangin Raya.
Dan kita juga nggak tahu kan kenapa Raya bisa nangis.
Tuh, bener kan kata Ivan?
Udah sih, Mon.
Kalaupun emang Raya jadian sama Gino.
Lo juga usah terima.
Toh kalian juga udah sepakat kan.
Bakalan jadi kakak adik.
Lo bisa terima itu, Mon.
Lo juga harus besar hati.
Semua yang kalian ngomongin itu emang benar.
Masih berat buat gue.
Masih susah banget buat gue.
Kalau gue sampai ngeliat Raya itu pacaran sama cowok lain.
Mom, Cindy lulus sekolahnya.
Selamat ya, Nak.
Emang tapi Cindy mau minta tolong sama Mami boleh nggak?
Iya kan, jadi sekarang Cindy sama teman-teman mau ngerayain kelulusan gitu kan.
Terus niatnya si Reva itu mau ajak papinya.
Terus mami bisa datang nggak?
Tapi ajak Tante Farah kan.
Sekarang Cindy sama Reva lagi mau ngejodohin Tante Farah sama papinya Reva.
Kan Mami juga pengen Tante Farah cepet nikah kan, Mi?
Emang Tante Farah suka sama papinya Reva itu?
Kayaknya sih suka kok, Mi.
Kalau misalnya Cindy lihat ya ada percikan-percikan asmaranya gitu.
Cuma kan kalau misalnya sering ketemu.
Siapa tahu makin gede percikannya, ya kan, Mi?
Tapi coba nanti deh Mama ajak Tante Farah ke sana ya.
Fix nyokap gue mau ngajak Tante Farah datang ke Cafe Friendly.
Kenapa gue jadi deg degan gini ya?
Tante Farah ketemu sama papi.
Biasa aja kali, Ref. Gak bakal kenapa-napa kok.
Yaudahlah, yang penting kita lulus kan?

Ngomong kalian emang nggak.
gini aja lah
Anak tadi.
Soalnya Om Bagas, kita tuh punya cara tersendiri buat ngerayain kelulusan kita.
Dan kita rasa juga kayaknya nggak harus deh kita coret coret baju.
Kita tuh punya cara yang lebih efektif.
Yaitu coret-coretnya misalnya di buku memo.
Jadi kita bisa tulis kesan, pesan kita.
Dan itu semua juga ide dari Boy.
Iya, Non Reva, si Boy itu emang anak baik kok.
Dan pinter lagi.
Beruntung banget ya Non Reva punya pacar seperti itu si Boy.
Om Bagas dukung deh.
Om Bagas, dulu Om Bagas waktu lulus SMA juga coret-coretan baju kayak gitu-gitu nggak?
Om dulu juga waktu lulus sekolah juga.
Ya cuman setelah lulus itu.
Om gak kepikiran lagi untuk gimana ke depannya.
Sekarang Om jadi malu.
Soson kayak gitu sekarang dia cuma jadi pengangguran tuh kerjanya.
Iya ya, daripada coret-coret baju gitu kan kita nggak tahu masa depan kita nanti kayak gimana.
Mereka nggak tahu kalau mereka lagi happy happy buat jadi pengangguran.
Tumben, Tumben makanya.
Ini kayaknya gara-gara gue deket-deket sama lo, Rev.
Jadi kayak otak lo sama Boy udah campur di otak gue.
Gitu nah, ketularan.
Udah mau kuliah bentar lagi.
Ya mendingan sih kalau menurut gue sekarang.
Kita berdoa aja yang terbaik buat masa depan.
Dan juga kelancaran nanti kita ke depannya seperti apa.
Betul juga tuh, Non.
Lah.
Mereka tuh harus dikasih pelajaran, Boy.
Ya udah gak usah lah.
Ngapain coba ngeladenin mereka?
Tapi mereka ngerendahin kita, Boy.
Lu lihat tuh tadi.
Mereka nyoret helm gua untung gak kena mata.
Udahlah, kejar aja lah.
Gue kan tadi udah balas sama mereka.
Cuman mereka yang masih rese sama kita.
Masa kita ikutan rese sih kayak mereka?
Untung aja kena mata gua.